Sando atau sandwich ala Jepang terdiri dari dua lapis roti dengan beragam isian mulai dari yang manis hingga gurih.
Yang manis biasanya berisi buah-buahan.
Buah yang dipilih berwarna-warni seperti stroberi, mangga, kiwi, jeruk, dan anggur.
Sebagai pelengkap, ditambahkan whipped cream.
Nah, ini jadi setelah si sando atau fruit sandwich ala Jepang ini di wrap,
Langkah selanjutnya adalah tinggal dimasukkan ke dalam freezer dan tunggu membeku selama 1-2 jam.
Setelah itu, sando tinggal dipotong dan bisa langsung dinikmati.
Fritzando cocok disajikan dalam keadaan dingin.
Keunikannya karena ini kan dessert ya, kita makannya tuh enaknya tuh dingin-dingin.
Terus ada rotinya, bisa bikin kenyang juga.
Ada buahnya juga.
Terus ada sensasi ice creamnya dari whipping creamnya itu sih.
Bagaimana dengan sando yang bercita rasa gurih?
Saya mengunjungi sebuah kafe di kawasan Cihampelas.
Sando itu kan macam-macam.
Ada yang vegetable, ada yang sayuran, ada yang buah-buahan.
Nah, di sini juga kita nyediain dua-duanya.
Yang jenisnya yang ada yang manis, ada yang asin.
Yang manis itu yang fruit sandwich.
Isinya ada buah-buahan, stroberi, anggur, dan orange.
Untuk yang asinnya kita ada yang katsu sando, ada yang beef sando, sama tamago sando.
Tamago sando itu lebih ke telur.
Yang ini adalah katsu sando, roti panggang dengan isian telur yang dicampur sayuran seperti kol, wortel, dan daun bawang.
Isian lain seperti keju dan katsu juga ditambahkan di atas telur.
Setelah itu bisa ditambah saus dan mayones.
Cukup banyak, mulai dari katsu.
ini untuk isiannya

Untuk nasinya sendiri ini dominan gurih.
Terutama dari keju yang meleleh ini yang berpadu dengan sempurna dengan isian lain di sando ini.
Beli menu sando kayak gini tuh soalnya biasa makanannya ringan.
Jadi nggak terlalu tebal.
tapi rasanya juga enak
Kenyang, tapi.
Rasanya.
Juga belum enak gitu. Karena udah.
Makan, jadi nggak usah nunggu-nunggu lagi.
Di Bandung, sando ditawarkan dengan harga belasan ribu sampai 30.000 rupiah.
Laisa Nisa, Rusman Rusmana, Bandung, Jawa Barat.